Serta maksimal akan diselenggarakan hingga pukul 12 malam.
Lalu bagaimana Asosiasi Promotor Musik Indonesia merespons hal ini?
Kita sudah terhubung melalui Zoom dengan Mas Tino Hamid, Ketua Asosiasi Promotor Musik Indonesia.
Namun sebelumnya perlu saya informasikan bahwa kami juga sudah berupaya untuk menghubungi dinas terkait.
Di mana dinas yang terkait ini adalah Dinas Pariwisata dan Ekonomi Kreatif DKI Jakarta.
Namun menyatakan belum bisa bergabung nih sayang sekali malam ini.
Tapi kita langsung ke Mas Dino. Mas Dino, aturan baru dikeluarkan, surat edarannya sudah diterbitkan.
Pandangan Mas Dino dan juga rekan rekan promotor ini seperti apa, Mas?
Ya, kalau dari kami sih secara mental sih udah cukup siap, Mbak ya.
Karena 2 tahun belakangan ini memang kita menghadapi coba.
Sangat luar biasa.
Berbagai banyak tantangan yang kita hadapi, berbagai solusi, inovasi yang kita lakukan.
Jadi di saat dimulai bulan Maret tahun ini, wah itu mulai dibuka, dimulai dari MotoGP.
Kebetulan saya juga membuat acara music festival di sana, terus dipimpin oleh Mbak Dewi.
Di Java Jazz, terus juga Mas Emil, sekjen saya di Berlin Festival di Bandung.
Itu memang secara industri itu kita merasakan kita hidup kembali gitu kan.
Jadi partisipasi masyarakat, terus growth terhadap industrinya, banyak pelaku-pelaku promotor yang baru, market yang baru.
Yang mungkin selama ini umur mereka 13 tahun pada saat pandemi, 3 tahun di rumah.
Saat ini mulai ada, mereka sudah bisa keluar rumah untuk mendatangkan festival.
Jadi kita akui memang industri tech kita kemarin selama hampir 8 bulan ini lead the market gitu.
Jadi kayaknya every week semua itu pasti lifestyle-nya itu datang ke sebuah konser, sebuah ke festival gitu.
Jadi kita sangat mensyukuri.
Nah, menghadapi tadi pertanyaan harus di 70%, itu harus perlu detail mechanism.
Persen itu terhadap apa?
Terhadap apakah nilai volume terhadap ruangan. Contoh misalnya gini.
Ruangan nilainya 1.000 meter.
Apakah kita bisa memakai itu 700 meter penonton?
Karena apa? Secara rumus dari nilai volume 100% itu 30% itu memang dipakai untuk produksi.
Apakah state, fasilitas umum.
Belum lagi fasilitas-fasilitas lainnya.
Jadi 70% itu kita anggap ya berarti itu full capacity gitu.
Nah, apakah itu yang dipakai atau 70% dari nilai 70%?
Gitu. Berarti kita cuma punya kapasitas 50%.
Nah, which is itu jadi tantangan yang luar biasa buat pelaku industri.
Di dunia pertunjukan itu cuma dua, yaitu ticketing dan sponsorship.
Tapi sejauh ini kalau melihat aturannya, walaupun memang dibutuhkan breakdown lagi ya lebih jelas nanti seperti apa sih 70% ini.
Mas Dino sendiri sudah menilai nantinya jika diterapkan efektif tidak sih?
Karena tujuannya kan kalau kita lihat adalah untuk crowd controlnya.
Untuk menghindari potensi kerumunan, untuk bisa lebih aman, lebih nyaman, keselamatan dari semua pihak yang ada.
Di acara tersebut gitu?
Ya, kalau dari kami, saya berbicara atas nama asosiasi, memang kita mendorong mengenai tiga hal.
Kualifikasi, kualitas, dan kapabilitas.
Itu yang menjadi isu utama buat kami pelaku industri bersama stakeholder.
Masalah quality juga.
Kenapa saya buat quality?
Pembagian rundown itu sangat penting ya kan.
Artis kalau bicara festival tuh waktu bersamaan tuh artis mana aja yang harus perform itu sangat penting.
Jangan sampai artis yang lagi hit, nah di panggung satu, di panggung duanya artis yang lagi ibaratnya lagi startup lah.
Ya pasti kan semua nge-poolnya di artis yang lagi.
Gitu.
Salah satu contoh aja.
Nah, itu memang diperlukan kapabilitas, perlu dikualifikasi.
Maka kita menganjurkan ke stakeholder, yaitu Kemenparekraf, kepolisian, Disparekraf, itu untuk entry point screeningnya itu.
Bahkan kepada asosiasi.
Karena kami ini memang asosiasi yang berangkat dari profesionalisme pengalaman di industri kami ya.
Kita sebut aja.
Dewi, Java Jazz itu sudah 20 tahun.
Terus Synchronize juga hampir 20 tahun.
Saya sendiri aja udah 12 tahun.
Jadi kita cukup paham mengenai format tersebut.
Dan kita berkoordinasi, berikan edukasi juga, pendampingan apabila memang ada promotor-promotor baru yang ingin melakukan memasuk ke industri kami.
Mas Dino, artinya sebenarnya aturan serupa seperti yang dituangkan ini sudah dijalankan ya dalam pelaksanaan sejumlah event yang ada?
Eh,
Saya anggap belum.
Karena kalau kemarin kita lihat ada beberapa kasus yang eventnya dibubarkan, eventnya cancel, itu masalah kapabilitas dan kualitas yang tidak diperhatikan gitu.
Jadi maka kita ingin membenahi secara ekosistem agar apa kita punya komitmen sama-sama bahwa pelaksana itu benar harus qualified.
Jadi sekarang banyak audiens itu.
Datang hadir karena lihat kontennya aja, which is itu nggak masalah.
Tapi memang harus diedukasi, mereka juga harus belajar siapa yang menyelenggarakan.
Jadi di situlah quote unquote safety, commitment, integrity dari sebuah acara akan terjamin gitu.
Nah, tapi kan faktanya sebagai penonton, penikmat musik begitu, kita kan melihat line up-nya nih biasanya Mas, kontennya.
Nah, kalau dari asosiasi tadi berkaca dengan sejumlah acara yang kemudian tidak bisa mengontrol massa hingga akhirnya dibubarkan, dihentikan.
Nah, apa kemudian langkah-langkah dari asosiasi untuk memastikan bahwa promotor baru ini, quote and quote, bisa juga melaksanakan apa yang sudah dilakukan senior-seniornya?
Jadi bisa benar-benar dikelola dengan baik event-event yang ada nih.
Mudah sih, Mbak.
Karena kalau di kita kan bicara.
People management ya.
Apakah dari sisi timnya, source-nya, lakukan event tersebut, maupun dari sisi segmentasi marketnya gitu.
Ya kita sangat boleh bilang kita udah punya patternnya lah.
Saya cost control yang sudah terbukti hasil selama ini itu jadi plus point.
Apalagi misalnya mereka sudah tersertifikasi atau verified.
Terus juga tim show manajemennya, terus juga misalnya tim promosinya, terus juga tim ticketing management sistemnya.
Jadi memang kita sebenarnya sudah punya pattern yang memastikan misalnya Mbak pengen buat event sebagai startup perusahaan baru.
Pak kasih tahu eventnya, artisnya A B C D, terus timnya kontrolnya A, terus show manajemennya si B.
Nah, kita bisa memastikan bahwa secara structure sebagai quote unquote korporasi yang menjadikan sebuah itu event tersebut kita anggap terverifikasi.
Gitu. Apa kualifikasi kita anggap cukup aman untuk menjalankan event tersebut. Gitu.
Ya, harapannya aturan yang ada ini bisa benar-benar menjadi komitmen, diimplementasikan dengan baik agar semua pihak bisa tetap nyaman, aman saat menyaksikan konser musik yang ada ya, Mas.

Semuanya juga bisa berdampak positif begitu bagi industri musik tanah air.
Terima kasih banyak Mas Dino Hamid, Ketua Asosiasi Promotor Musik Indonesia.
Sudah bergabung bersama kami. Jangan bosan-bosan, Mas. Nanti kapan-kapan kita tanya-tanya lagi ya.
Sehat selalu Mas Dino.
Dukungan media juga untuk mensupport event kita biar jalan terus. Ya.
Mantap, siap. Terima kasih banyak Mas Dino, selamat malam.
Yo, thank you. Selamat malam.